Kan Pak Luhut juga seperti sebagai Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Ini saya mau kembali lagi ke bagaimana kita memastikan bahwa.
Kita harusnya paling, kalau bicara tsunami harusnya paling ahli lah dalam hal itu.
Dan dari segi misalnya funding atau pendanaan untuk menangani bencana.
Misalnya BNPB kita cukup, kalau tidak salah kan sekarang kan justru ininya anggarannya.
Bukannya semakin meningkat, tapi harus dibagi-bagilah dengan pos-pos lain.
Nah, ini bagaimana dari segi prioritas.
Karena semuanya kalau ternyata kita habis karena bencana alam.
Kita tidak prepare, itu semua usaha untuk membangun.
Infrastruktur yang dibangun sekarang sudah pada rusak.
Nah, itu bagaimana?
Ya, memang kita dikritik juga dari luar.
Kita tuh terlalu banyak mengeluarkan uang untuk tadi rehabilitasi ini.
Kurang untuk persiapannya ini.
Seperti early warning system, terus mengingatkan tadi.
Supaya bangunan itu strukturnya begini-begini itu kita kurang.
Jadi kita belajar dari itu sekarang ya kita perbaikin.
Itu yang tadi yang ratas tadi, rapat kabinet terbatas tadi.
Menyusun ini dan Bu Ani juga datang dengan proposalnya.
Dan kita lihatlah sekarang lagi kita kerjain.
Nah, itu saya kira akan menjadi satu anu.
Yang bisa kita jual bahwa kita ini juga udah punya.
Jadi ke depan tidak akan terjadi lagi.
Ya seperti ini. Jadi tahun depan ini Ibu Ani udah mau masukkan dalam anggaran APBN.
Akan dinaikkan kan anggarannya.
Ya, dan jadi supaya nanti tidak terjadi lagi lah paling tidak.
Kalau terjadi, nggak maksudnya, kalau saya yang baca ya di Chile itu gempanya di atas 8.
Tapi rumahnya itu tidak kolaps gitu ini.
Jadi berarti ada aspek teknis dan ada yang harus di.
Jadi kalau tadi saya mau anu mengenai annual meeting.
Persiapannya semua udah jalan bagus. Kita berdoa aja. Jadi.
Dan optimis ini perhelatannya akan berhasil.
Lihat sih so far ya cross anu lah.
Tapi pasti sempat deg-degan juga kan ya ini. Ya.
Saya sebagai ketua tentu juga lihatnya gimana ya.
Kok saya ngurusin perhelatan gini gede gitu ya, begini prestigious.
Ya kita berdoalah supaya, tapi saya pikir tim ya teman-teman menteri.
Kemudian gubernur, Panglima TNI, Polri itu luar biasa.
Kerja tim kami sangat baik.
Jadi semua saya bilang is national interest.
So kita harus kerja untuk kepentingan nasional.

tadi paling tidak kalau bu anik tadi report dari bidangnya itu ya iya

Ada 50 triliun, tadi ada.
Berbagai macam proyek yang akan jalan.
Tapi jangan salah kira.
Bahwa kita akan import.
Orang yang invest duitnya ke dalam negeri.
Jadi itu saya kira kalau betul itu bisa masuk.
Itu juga akan bagus.
Nah, di blended finance di
Di Trihita Karana itu juga.
Ada proyek yang mereka.
Bilang outcome-nya kira-kira sampai 20.
Sampai 30. Kami lagi.
Verified semua itu supaya nanti.
Penandatanganannya di Bali.
Itu betul-betul bisa dieksekusi. Itu juga beberapa.
Miliar dolar juga. Jadi saya pikir.
Banyak, tapi dari samping.
Kita nunjukkan leadership Indonesia. Nah, itu image kita.
Terjadi tadi bersamaan kegiatan.
Ada gempa di Lombok.
Ada gempa di Palu.
Dan ada tadi IMF World Bank di.
Bali kita masih bisa memanage.
Nah, kalau dari segi aspek politiknya.
Ini dipertanyakan atau tidak?
Karena kan kita misalnya ingat tahun 2014.
Di mana ya istilahnya.
Betul-betul Indonesia itu sangat terpolarisasi.
PKI, ada isu.
Ini itu yang membuat istilahnya.
Negara ini kalau kita.
Mengikutinya hanya dari sosmed.
Dan lain sebagainya itu kan.
Bagaimana kira-kira persepsi?
Orang kan dengan sosial media ini kan.
Cara bermain ya.
Tapi kalau bicara soal PKI.
Lah ada situ Jenderal Wiranto.
Tapi itu kan biasa diungkit-ungkit lagi.
Lah iyalah ada Ryamizard, ada si apa.
Moeldoko, Jenderal Moeldoko, ada saya.
Ada siapa lagi?
Ada apa, siapa namanya ini.
Kami lah yang senior senior, apa iya kita mau PKI itu ada?
ya tapi ini kan biasa di pki itu di lombok ya
Saya bilang bahwa itu di bawah itu.
Jadi saya sempat yang bilang sama Desi.
Atau Pak Wiranto.
Atau Pak Mijar.
Ya enggak lah.
Kita kan punya juga dignity.
Kan kita punya juga network.
Apa ya kita mau dijajah oleh
Katanya mau Cina lah, ya enggak lah.
Hati-hati loh, kita punya karakter.
Bukan kita ini yang bisa dibeli-beli orang.
Enggak gitulah.
Itu saya jamin itu. Enggak.
Bahwa ada kita harus melihara hubungan dengan Cina dengan baik.
Dengan Amerika dengan baik.
Ya kan harus begitu bernegara.
Tidak bisa dong bernegara itu hanya sendiri.
Mengenai PKI, mengenai Cina.
Mengenai apa lagi?
Ya, dan biasanya agama juga digunakan sebagai alat politik.
Nah, ini apa yang perlu istilahnya bagi masyarakat untuk diwaspadai?
Dan apa kira-kira strategi dari pemerintah supaya.
Saya mau menghimbau Desi.
Kalau saya mau menghimbau.
Ya, teman-teman yang sudah senior, intelektual itu.
Jangan bohong, jangan suka bohong.
Kau punya ambisi mau jadi sesuatu, silahkan aja.
Nggak ada masalah.
Ya misalnya baca berita lah.
Berikan data ekonomi yang beda.
Yang bisa yang bicara mengenai.
Statistik yang beda.
Pak Jokowi itu sejak saya kenal tukang sembahyang.
Mengkriminalisasi ulama misalnya.
Kita kayak Habib Rizieq yang masih stuck di Arab Saudi.
Saya dengan Pak Habib Rizieq kok teman baik, tanya aja dia.
Dia ada masalah urusannya beliau.
Tapi nggak ada dendam.
Kenapa mesti dendam?
Kita umurnya ini berapa lama sih, Desi?
Membangun satu kebencian, membangun kebohongan.
Untuk apa sih?
Jadi yang senior-senior seperti saya ada di situ.
Saya bilang lah, udahlah.
Mari kita bimbing adik-adik kita.
Anak-anak kita itu untuk berbicara dengan.
Dengan hati yang benar.
Nah, bohong ini yang menurut saya tidak bagus.
Nah, itu yang menjadi sumber membuat kita goyang.
Lah ingat ini loh.
Nah, ini negara kepulauan loh.
Indonesia itu negara kepulauan.
Bilang sama saya waktu mau referendum.

Ya, saya duta besar di Singapura.
Jangankan di tim-tim Jakarta aja referendum.
Merdeka tidak merdeka, minta merdeka dia.
Ya kan ada presiden tambah satu.
Dan itu yang terjadi di tim-tim.
Jadi jangan pemikir-pemikir.
Ada kelompok ini dia pikir kalau saya bikin ini.
Lantas semua jadi satu.
Ya enggak lah.
Mereka tuh punya sendiri-sendiri.
Nah, untung dulu the founding father kita.
Udah bikin di satu.
Sehingga dengan ada Pancasila.
Ideologi kita tadi menurut 45 itu buat kita.
Kalau enggak, emangnya.
Gue pikirin, gue juga enak juga jadi presiden di sana.
Iya, tapi kan kita memang negara demokrasi ya.
Jadi sekarang ya apalagi dengan ada sosmed.
Semua orang bebas memberikan pendapat.
Tapi saya lihat ini bagaimana juga.
Ini kan harusnya kan jadi contoh ya.
Supaya harus jadi panutan supaya.
Juga tidak bingung karena sudah bingung.
Hal lama yang diungkit, masalah kasus.
Century, dan kemudian ada yang.
Dan seolah olah mengkritik presiden sebelumnya.
Dan katanya Pak Luhut juga dengan apa.
Bravo 5 dan lain sebagainya.
Ini kan membuat masyarakat juga.
Maaf ya, Desi ya. Apa sih?
Kenapa kita nggak nengok ke depan sih ya?
Century ngapain sih dibuka-buka lagi?
Karena peristiwa di Century.
Itu adalah peristiwa waktu itu.
Decision making process di sana.
Dengan kondisi sana, kamu judge dengan hari ini.
Yang nggak akan ketemu mana-mana.
BLBI dibongkar juga sama.
Lah kamu tuh semua tuh nanti.
Kena lagi tuh. Asik kita ngurusin.
Nggak lihat ke depan sih? Kenapa kita
Senang melihat orang lain menderita.
Apa sih? Apa Anda sudah
Tanyalah hatimu yang paling dalam.
Tapi kenapa ya kira-kira?
Ini hal-hal seperti ini? Apakah karena
Memang tujuannya itu ya politik.
Tujuannya kekuasaan, tujuannya.
Karena ini kan juga membuat.
Kalau sekarang kita kompak ini ya.
Presiden dengan spirit bekerja begini.
Mbok didukung gitu.
Mau nanti ada persaingan mau calon presiden dengan presiden.
Silakan aja, nggak ada masalah itu.
Tapi jangan dengan spirit.
Tidak bagus buat kita itu.
Nggak ada gunanya. Apalagi dia sudah senior.
Udah pernah jadi ini, jadi itu.
Untuk apa Desi?
Bangun negara ini, ya satu ketika.
Ya kalau kau udah selesai ya nontonlah.
Jangan lagi kamu aneh-aneh.
Ya sesuai zamannya lah. Semua itu di bawah.
Langit itu ada waktunya.
Salah satu yang diribut-ribut.
Itu.
Izin reklamasi dari iya.
Sekarang tidak. Nah, ini Pak Luhut sendiri ya.
Secara melihatnya ini.
Bagaimana ya bagi kita?
Itu yang harus kita.
Pelihara. Jadi kalau kita
Tidak konsisten, orang juga nanya kita.
Eh, di mana kepastian kau?
Dari zaman Pak Harto itu dibuat.
Tiba-tiba nanti besok lusa dihidupin lagi.